Kita ke informasi lainnya, Polda Metro Jaya telah melakukan gelar perkara awal atas kasus video syur yang diduga melibatkan dua selebritas, Gisel Anastasia dan juga Jessica Iskandar.
Penyidik pun menaikkan status proses hukum dari yang sebelumnya penyelidikan menjadi penyidikan.
Penyidik Subdit Cyber Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya telah melakukan gelar perkara awal untuk menentukan proses hukum terhadap kasus video syur mirip artis Gisella Anastasia dan Jessica Iskandar.
Dari hasil gelar perkara tersebut, penyidik telah menaikkan status proses hukum dari yang sebelumnya penyelidikan menjadi penyidikan.
Polisi masih terus melakukan pendalaman dan memanggil sejumlah saksi terkait perkembangan kasus ini.
Dari hasil pemeriksaan sementara, total sudah 5 orang saksi yang diperiksa dan berencana akan memeriksa saksi ahli.
Ajas praduga tak bersalah dulu yang kita sampaikan ke depan ini.
Kita akan menyelidiki siapa di dalam video itu.
Karena nanti akan mengarah kepada Undang-Undang Nomor
44 tahun 2008 tentang siapa yang membuat.
Makanya itu nanti sambil berjalan.
Sebelumnya dalam gelar perkara, 5 akun yang melakukan penyebaran diperiksa Polda Metro Jaya.
Dari 5 akun yang diperiksa, 3 akun sudah ditutup oleh pemiliknya, sementara 2 pemilik akun masih dalam pencarian polisi.
Meski pemilik akun sudah menutup dan menghapus postingan tersebut, namun polisi tetap akan memproses kasus ini karena jejak digital tidak akan hilang.
Tim Liputan CNN Indonesia.